Kemudian yang warna ungu ini rasa anggur biasanya.
Artinya bisa dihitung gitu ya berapa kenaikan Pertalite.
Dengan lampu hajar kelap kuning.